Ya, perayaan 17 Agustus memang sudah hampir seminggu, tapi masih ada sisa cerita dari sang bocah heroik Yohanes Andekala Marsal atau Joni yang Rabu siang telah pulang ke Kupang, Nusa Tenggara Timur.
Joni pun disambut bagaikan seorang pahlawan.
Johnny mendadak terkenal setelah ia memanjat tiang bendera memperbaiki tali saat upacara kemerdekaan di perbatasan Indonesia dan Timor Leste.
Yohanes Andekala Marsal atau Johnny Marsal telah kembali ke Kupang.
Joni tiba bersama kedua orang tuanya di Kupang Rabu siang.
Saat tiba, Joni Marsa langsung diberi pengalungan selendang tenunan khas Nusa Tenggara Timur.
Ia disambut bak seorang pahlawan.
Beberapa pejabat menyambutnya di Bandara El Tari.
Joni merasa bangga atas penyambutan tersebut.
Dia juga merasa terharu karena bisa dipanggil ke Jakarta untuk menemui sejumlah petinggi termasuk Presiden.
Republik Indonesia Joko Widodo. Senang. Hah? Apa yang Joni minta dari Pak Presiden? Minta rumah sama sepeda. Rumah sama sepeda. Sekolah? Yang seperti Joni mau itu? Untuk sekolah gratis Joni minta tidak? Tidak. Tidak. Kenapa? Tidak sempat ya? Ya. Tetap mau jadi tentara, Joni? Mau jadi apa kalau besar?
Untuk alasan keamanan, Kapolres Belu pun memastikan keamanan Joni sampai kembali ke rumah.
Tentunya Polres Belu sebagai aparat keamanan dan juga adanya perintah dari Bapak Kapolda NTT.
Untuk masalah keamanan tetap akan kita lakukan pengawasan, kemudian kita lakukan pengamanan terhadap Ade Joni.
Bocah heroik berusia 14 tahun ini menjadi viral saat memanjat tiang bendera untuk mengambil tali bendera di puncak tiang.
Saat upacara di perbatasan Indonesia dan Timor Leste.
Atas aksinya itu, bendera merah putih akhirnya berhasil dikibarkan di wilayah perbatasan.
Sebagai penghargaan atas aksi heroiknya, pemerintah Provinsi Nusa Tenggara Timur pun langsung memberikan bantuan uang.
Dan beasiswa bagi Joni hingga menamatkan strata 1.
Sebelumnya, dia juga menjadi tamu kehormatan, bahkan sempat bertemu Presiden Joko Widodo.
Eliazar Balo, Kupang.